Forbes merilis ranking aktris dengan bayaran tertinggi di dunia.
Forbes mengestimasi pembayaran para artis dengan mengumpulkan data dari Nielsen.
Termasuk juga sejumlah interview dengan orang belakang layar di industri film Hollywood.
Menariknya, posisi Jennifer Lawrence sebagai aktris termahal sudah 2 tahun beruntun.
Tahun ini didepak oleh seorang aktris muda.
Lantas siapa saja jajaran pelakon perempuan dengan bayaran paling jumbo sejagat?
Aktris termahal dunia, saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita masuk dari posisi kelima, kalau Anda penikmat film, Anda pasti hafal dengan aktris-aktris ini.
Karena mereka tidak hanya populer tapi juga punya acting yang luar biasa.
Pada posisi kelima adalah Mila Kunis sebagai aktris dengan bayaran termahal dan total.
Ataupun juga pembayaran yang diperoleh oleh Mila Kunis sebesar 15,5 juta dolar Amerika.
Dan kita lihat juga bahwa angka ini menunjukkan bagaimana kreativitas ataupun juga produktivitas dari Mila Kunis.
Untuk bermain film, kemudian juga mendapatkan penghargaan berupa pembayaran yang sangat mahal ya.

Dan selain juga dari beberapa film seperti Black Swan, kemudian Friends with Benefits, Ted.
Beberapa juga dia mengisi suara untuk beberapa film Hollywood.
Kita lihat bersama bahwa untuk endorsement ataupun juga iklan juga didapat dari Barbie.
Misalnya, kemudian Payless Shoe Source yang menjadi salah satu juga asal dari kekayaan Mila Kunis.
Mila Kunis posisi kelima sebagai aktris paling mahal di dunia.
Lalu kita ke posisi keempat adalah Melissa McCarthy.
Dan untuk Melissa sendiri sesungguhnya mengalami penurunan karena pada tahun 2016.
Dia berada pada posisi kedua kita lihat dan saat ini merosot ke posisi keempat.
Dan pembayaran yang didapatkan oleh Melisa sebesar 18.
Juta dolar Amerika.
dan melihatnya di dalam film ini
Mungkin Anda salah satu penikmat Gilmore Girls.
Anda mungkin tidak asing dengan sosok Melissa.
Dan tidak hanya itu, dia bermain di beberapa film seperti Ghostbusters.
Kemudian Spike, kemudian Mike and Molly.
Ini juga salah satu yang mencuatkan kembali nama Melissa.
Dan selain itu jangan lupa kalau namanya aktris.
Nggak lengkap kalau nggak dapet sponsor ya.
Ataupun juga iklan.
Kita lihat Kia mendobatkan sebagai salah satu menang iklan dan juga Seven ya.
Ini menjadi salah satu juga pusat ataupun juga sumber pundi-pundi kekayaan Melissa.
Saya bergeser ke posisi.
Ketiga kita lihat bersama aktris termahal di dunia kali ini ada di Jennifer Lawrence.
Mungkin beberapa tahun belakangan.
Jennifer 2 tahun beruntun itu selalu menjadi aktris dengan bayaran termahal.
Dan saat ini Lawrence mendapatkan sekitar 24 juta dolar Amerika.
Tapi angka ini sesungguhnya sekitar kurang ataupun mengalami drop separuh.
Dari total kekayaan yang dimilikinya pada tahun lalu.
Hunger Games menjadi salah satu juga film yang melambungkan nama Jennifer Lawrence.
Kemudian dia juga sempat mengkritik perbedaan bayaran untuk aktris.
Dan juga aktor, jadi gender ya.
Cowok dan cewek di Hollywood dan Hunger Games harusnya.
Lawrence berterima kasih pada Hunger Games karena ini menjadi salah satu alasan mengapa.
Lawrence juga mendapatkan penghargaan di Academy Awards ya.
Lalu kita lihat juga bermain di X-Men.
Kemudian juga American Hustle.
Dan tidak hanya itu, salah satu pusat ataupun juga sumber kekayaan dari Lawrence sendiri adalah.
Menjadi bintang iklan Dior ya.
Dan lalu ada juga Burger King.
Menobatkannya sebagai salah satu iklan untuk produk mereka.
Jennifer Lawrence merosot sangat jauh dari posisi pertama.
2 tahun beruntun hari ini harus puas di posisi ketiga dengan kekayaan hampir separuh terpangkas.
Yaitu 24 juta dolar Amerika untuk Jennifer Lawrence.
Posisi ketiga aktris termahal di jagat raya.
Ya, kita lihat bersama bagaimana Jennifer Aniston bisa meraup sekitar 25,5 juta dolar Amerika.
Kita lihat beberapa film yang pasti ya kalau Anda di segala zaman.
Kayaknya Friends adalah salah satu juga yang mencuatkan nama Jennifer Aniston sampai saat ini kita masih ingat.
Dan bahkan banyak orang juga merindukan reuni lagi dong Friends gitu ya.
Lalu juga ada The Yellow Birds juga film-filmnya.
Dan kemudian Bounty Hunter.
Dan jangan lupa kalau Anda lihat iklan Emirates misalnya itu juga menobatkan Aniston sebagai bintang iklannya.
Ada juga Smart Water.
Yang memposisikan Jennifer sebagai.
Dan selanjutnya sebelum ke posisi pertama.
Saya ingin memberikan clue kepada Anda.
Kalau Anda salah satu penikmat film ini.
Anda pasti tahu siapa yang saya maksud.
Yang mendepak Jennifer Lawrence sebagai aktris termahal dan saat ini bertengger di posisi 1 sebagai aktris termahal di dunia.
Kita lihat videonya bersama.
Salah satu lirik yang selalu diingat untuk Anda yang sangat menikmati film musikal La La Land.
Akhirnya kita lihat menaikkan posisi Emma Stone sebagai aktris paling mahal di bumi ini.
Kita lihat bersama berapa pendapatan yang diperoleh oleh Emma Stone, yaitu 26 juta dolar Amerika.
Dan memang ini tidak semahal yang didapatkan oleh Jennifer Lawrence ketika dia.
ber.
Ketika dia berada sebagai aktris paling mahal dengan film Hunger Games.
Paling tidak ini membuat sebuah cerita.
La La Land sendiri posisinya sebagai Mia itu mirip-mirip seperti yang juga kisah hidup yang dialami oleh Emma Stone.
Emma Stone juga berhenti dari kuliah, kemudian mengejar mimpinya ke California untuk menjadi aktris, jadi agak-agak mirip.
Dan kolaborasi dengan Ryan Gosling juga merupakan kolaborasi ketiga ya.
Setelah beberapa dua film sebelumnya seperti Crazy Stupid Love misalnya, itu juga mereka bermain dalam film yang sama.
Dan kita lihat.
Bahwa film La La Land ini juga menarik.
La La Land itu menyabet 7 penghargaan sekaligus di Golden Globe dan juga menaikkan posisi Emma Stone sebagai aktris terbaik di Academy Awards.
Namun ada cerita di belakang layar sesungguhnya ya, bahwa sebenarnya posisi ataupun peran Mia sebelumnya ditawarkan kepada Emma Watson.
Tapi Emma Watson memilih untuk bermain di film Beauty and the Beast dan akhirnya ditolak.
Sehingga akhirnya masuklah Emma Stone dan akhirnya melambungkan namanya sebagai aktris terbaik, juga sebagai aktris terkaya versi Forbes.
Dan tidak hanya itu, kita tahu bahwa Emma Stone juga tidak hanya berasal dari film.
Karena sebelumnya juga ada film seperti Spider-Man, Easy A yang juga diperankan oleh Emma Stone.
Tapi juga dari iklan ya, Revlon itu juga mendapuk Emma Stone sebagai bintang iklannya.
Dan paling tidak ini menjadi sebuah refleksi Emma Stone, juga beberapa aktris tadi ya.
Yang kita sudah saksikan dengan bayaran termahal bahwa materi, popularitas, kemudian acting yang brilian, cantik.
Itu juga menjadi sebuah padanan yang sangat menarik dan menjadi sebuah magnet yang luar biasa untuk industri perfilman di dunia, khususnya di Hollywood.